Kasus Omikron di Indonesia hingga hari Senin 27 Desember sudah mencapai 46 kasus.
Mayoritas penyebaran Omikron di Indonesia berasal dari warga yang baru pulang dari luar negeri.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan pun meminta masyarakat untuk menahan diri bepergian ke luar negeri.
Dan mengarahkan untuk melakukan liburan akhir tahun di dalam negeri.
Jika hanya ingin berlibur, saya ulangi, jika hanya ingin berlibur, pergi tempat wisata di domestik di Indonesia.
Selain lebih aman dari serangan Omikron, tempat wisata domestik tidak kalah cantik dengan wisata di luar negeri.
Pemerintah juga meluncurkan buku saku tanya jawab Nataru sebagai pedoman bagi warga dalam beraktivitas saat libur Nataru.
Buku yang dapat diakses bebas di situs covid19.go.id ini berisi informasi.
Situasi terkini terkait COVID-19 hingga pedoman perayaan liburan Nataru di masa pandemi.
Silahkan manfaatkan dan sebarluaskan buku saku tanya jawab Nataru ini agar informasi bisa diterima lebih luas oleh masyarakat.
Pemerintah juga akan terus memperketat aturan karantina.
Karantina selama 14 hari akan diberlakukan bagi warga yang baru pulang dari 13 negara yang dibatasi pemerintah.
Di antaranya Inggris, Denmark, dan Norwegia.
Tim Liputan CNN.